Oke, ibu-ibu, bapak-bapak, samakan dulu suaranya.
Jatuh pada ketukan keempat.
Satu, dua, tiga.
Dek, tunggu, Dek. Ih.
Adi jangan marah-marah kayak gitu lah.
Tadi itu abang cuma bercandanya.
Bukan ngeledek abang tadi itu.
Kan abang pikir adik udah lama ngevlognya.
Baru juga seminggu.
Wah, baru seminggu udah segitu.
Udah bagus sekali lah itu, Dek.
Makanya kalau belum tahu itu nggak usah komentar.
Dek, kan abang udah minta maaf, Dek.
Ah, gini aja, Dek.
Nanti biar abang tonton dulu vlog adek.
Terus abang bantu rubah kontennya ya kan.
Biar lebih menarik.
Nanti subscriber adek jadi nambah banyak yang kayak abang.
Cocok dirasa?
Suara apaan tuh?
Oke, ibu-ibu, bapak-bapak, samakan dulu suaranya.
Jatuh pada ketukan keempat.
Satu, dua, tiga.
Ini udah sore loh.
Kamu pulang ya.
Ya, pulang ya.
Ya, bangun yuk.
Lagi pada nunggu, guys. Tuh.
Rame banget kan?
Wewe gombel itu kayak gimana sih?
Om sendiri belum pernah ngeliat.
Kita pindah ke kebun belakang.
Kebunnya Maipah.
Semuanya, tolong dengerin.
Kita pindah ke kebun belakang.
Kebunnya Mak.
IPA.
kebunnya sama ipah
Tahan, tahan.
Sabar, stop, berisik.
Makanya kamu jangan jauh-jauh dari papa.
Iya.
Ayo kita mulai berjalan.
ayo kita mulai berjalan
ayo kita mulai berjalan
Aku
ayo kita mulai berjalan
Aku
ayo kita mulai berjalan
ayo kita mulai berjalan
Itu Alira.
ayo kita mulai berjalan
ayo kita mulai berjalan
Wow.
ayo kita mulai berjalan
ayo kita mulai berjalan
ayo kita mulai berjalan
ayo kita mulai berjalan
ayo kita mulai berjalan
ayo kita mulai berjalan
Saya daripada ketua RW.
Termaksud daripada adanya.
Beliau daripada Ratih.
Daripada tukang jamu.
Saya bebaskan daripada adanya.
Mbak Ratih boleh pulang.
Makasih ya Pak RW.
Dek Rati bebas dagang.
Di tanah baru ini.
Sampean gak usah takut.
Jangan mojok lagi ya.
Silahkan Dek Nanti.
Lu jangan cerita apa pun sama si Tina.
Paham Pak RW.
Paham, Pak RW.
Ah, siap, Pak RW.
Ini teh ada apa ya rame-rame, Pak RW?
mbak jamunya kenapa ya
Urusan lo.
Pak RW nyebelin.
Mau saya antar nggak?
Nggak usah, Mas. Makasih.
Loh, kan Dek Ratih.
Tahu rumahnya. Ngapain?
Anter.
Lebih tahu daripada.
Nganter. Bener.
Juga, Mas.
gak tau pak rw
terus lo mau hantarin kemana

kan di ratih tau rumahnya

bener juga mas